Siapa pecinta pedas? Mari merapat. Menengok sekilas saja sambal-sambal dengan buih.
Mendidih yang masih panas ini. Wah, rasanya sudah sangat pedas di angan-angan. Apalagi.
Menyantapnya ya. Yang paling bikin penasaran, sambal ini menggunakan buah nanas. Nah, cara membuatnya cukup
Sederhana, tumis bawang putih, bawang merah, cabai merah, cabai rawit, serta buah nanas bersamaan.
Biar makin sedap, tambahkan gula merah dan garam. Tada, sambal nanas panas sudah tersaji di piring tanah.
Lihat, gimana, bikin ngiler kan? Apalagi kalau disajikan bersama ayam bakar dan kol goreng. Wuh.
Sedap banget. Nah, rasanya itu tuh unik banget, apalagi aku tuh suka banget sama yang apa, nanas. Jadi.
Sambel terus ada nanasnya itu tuh unik banget dan rasanya tuh bener-bener enak banget.

Kalau Anda mengira ini adalah soto, haha, jawabannya salah. Ini adalah
Terima kasih, Mbak.
Nah, ini adalah dawet sambal.
Makanan yang hanya bisa Anda temukan di Kabupaten Kulon Progo.
Nah, kalau Anda ingin membeli langsung di Pasar Cublak ini,
Anda harus datang pagi-pagi jam 6 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan Anda harus cepat membelinya.
Karena ini habis dalam waktu hanya sekitar 1 jam saja.
Sesuai namanya, dawet sambal adalah dawet yang diberi sambal.
Bahan dawet dibuat dari tepung ubi ganyong.
Untuk sambalnya menggunakan kelapa utuh yang digoreng hingga kecoklatan.
Kemudian dihaluskan bersama cabai dan garam.
Elemen lain dawet sambal adalah sayuran berupa toge dan seledri.
Potongan tahu, ira kelapa, dan taburan bawang goreng.
Dawet sambal memiliki cita rasa manis, asin, gurih, dan pedas.
Seporsi dawet sambal dijual hanya Rp2.500.
Sejak tahun 2019, dawet sambal diakui Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Sebagai warisan budaya tak benda asli Kulon Progo.
Tim Liputan CNN Indonesia.